Sudah berusia 50 tahun lebih.
Mampu mengubah bagiannya dari horizontal menjadi vertikal.
Uniknya, semua instrumen dan fasilitas di dalam kapal.
Juga didesain untuk mode horizontal maupun vertikal.
Penasaran untuk apa kapal laut model seperti ini?
Kita simak informasinya.
Pemandangan ini bukanlah sebuah kapal yang tengah karam atau tenggelam.
Ini merupakan kapal milik Angkatan Laut Amerika Serikat.
Yang dinamakan Floating Instrument Platform atau disingkat FLIP.
Berdasarkan keterangan Scripps Institution of Oceanography,
Kapal Flip dibuat sejak 1962 untuk kepentingan penelitian lautan.
Ide membuat Flip muncul karena para ilmuwan membutuhkan tempat.
Yang lebih tenang dan stabil dari sebuah kapal penelitian.
Pada dasarnya, Flip adalah sebuah kapal laut biasa.
Yang berlayar dengan posisi horizontal.
Namun bagian belakang kapal sepanjang 108 meter ini.
Mampu menyelam tegak lurus ke dalam air.
Hingga membentuk posisi 90 derajat.
Perubahan posisi badan kapal yang memakan waktu 20 menit itu.
Berkat pengisian air ke dalam tangki pemberat yang terletak di buritan.
Sementara untuk kembali ke posisi semula,
Kapal tinggal melepaskan air dari dalam tangki pemberat.
Walau dalam posisi seperti tengah karam,
Flip yang didesain seperti pelampung.
Mampu bertahan terhadap hantaman ombak dan badai dengan stabil.
Menjadi awak kapal penelitian ini bukan tanpa tantangan.
Selain menghabiskan waktu berminggu-minggu di lautan,
Para kru harus membiasakan diri dengan instrumen dan fasilitas di dalam kapal.
Yang didesain untuk posisi horizontal maupun vertikal.
Walau sudah berusia 56 tahun,
Kini Flip masih sering digunakan untuk melakukan penelitian.
Dari oceanografi, observasi mamalia laut, hingga meteorologi.